Lawan anak kecil aja lo gak bisa.
Sisil, kamu baik-baik aja.
Kamu sini, biar aku yang hadapin.
Eh, mendingan lu nyerah aja dah.
Ini dia, ini dia.
Itu mah kambing yang tadi kita lepasin.
Lu masih kagak inget aja.
Lihat ada kambing keluar dari sini.
Oh, makasih ya.
Om itu punya kambing yang subur-subur, gede-gede, badannya gede dah pokoknya.
Kamu apain temen aku?
Mau jadi pahlawan kesiangan?
Lo gak usah ikut campur.
Ini urusan orang tua.
Lu jangan ikut campur.
Nggak ikut.
Kalian minta pertolongan, aku yang ngejar.
Lepasin, aku mau pulang.
Berisik banget sih.
Ayo.
Gak mau.
Udah tahu dia itu teman sepesantrennya.
nggak mau ikut
Itu kan kayak suaranya Cecil deh.
OMG, dia kenapa coba?
Di mana kamu, Sisil?
Cepat serahin Sisil.
Ya Allah, Sisil.
Sisil, kamu di mana, Sisil?
Sono.
Lo diam di sini ya.
Nggak ada kapok-kapoknya lu ya.
Eh, lakban.
Lo mau ngapain ke sini, ha?
Mau serah diri?
Ini anak kurang ajar banget sih.
Ayo aja terus.
Lawan anak kecil aja lo gak bisa.
Sisil, kamu baik-baik aja.
Biar aku yang hadapin.
Mendingan lu nyerah aja dah.
Mau kabur ke mana? Lepasin.
God, itu Kak Cecil sama Haikal. Itu mau dibawa ke mana coba? Kok diangkat-angkat gitu sih? Oh.
Mungkin dia mau diculik kali ya. Stop, diam. Lepasin! Wah. Lepasin, Bang.
Lia kalau misalnya teriak minta tolong, nanti Lia juga diculik.
Lagi diculik, nanti Babe juga Saik.
Nanti pusing nyari Cis Lia ke mana? Cis Lia cantik ini kan gak ada duanya.
OMG, terus gimana dong?
Diam, diam, diam, ayo.
Ampun dah, berat banget nih bocah. Aduh.
Oh, dia tahu.
Minta tolong ke Ustadz.
Lah, Sobri, itu kenapa perut kamu? Sakit, mules, atau gimana?
Aduh, aduh, aduh, aduh.
Bukan, tapi aku tuh lapar, tahu nggak?
Udah sob, mending kita ke dapur aja dulu.
Siapa tahu positif masak enak, ya kan?
Itu namanya sungguh makanan positif lezat.
Masa sayur asem lagi sih?
Emang gak ada yang lain apa?
Sayur asem terus, tau nggak?
Kan banyak sapi.
Iya banyak sih.
Sapi aku tahu banyak sapi, tapi kan belum disembelih.
Emang kamu mau nyembelih? Kan repot.
Yaudah deh, kita ke dapur aja dulu.
Siapa tahu positif masak yang lain lebih enak, lebih lezat.
Lah, kok posisinya enggak ada ya?
Tapi sob, kayaknya ada mie deh, sob.
Emang bener sih.
Yaudah deh, yuk yuk yuk.
Kita buat ya.
Musa yang mulia dan santun di sini.
Ustadz, mulai satu.
ustaz mustahil ada satu
Eh, memangnya itu kalian udah dapet izin ngambil-ngambil makanan kayak begitu, hah?
Loh, Ustadz, kan kata Pak Randy kita boleh ngapain aja di sini.
Anggap aja rumah sendiri.
Berarti kita juga boleh dong ngambil mie ini, Ustaz.
Aduh, aduh, aduh, aduh.
Ini menyangkut kredibilitas nama baik pondok pesantren Kunanta dan juga para ustadznya.
Udah, pokoknya besok kalian Ustadz hukum bersihin kandang kambing.
Aduh, aduh, aduh.
Yang mulia dan santun, tapi maaf santunan Lukman.
Pak Ustadz, bisa nggak Ustadz hukumannya itu diganti?
Sama hukuman yang lain.
Karena Pak Ustadz, hukuman yang ini sungguh berat.
Aduh, aduh, aduh, aduh.
Dengerin ya.
Harusnya hukuman untuk orang yang mencuri itu dipotong tangannya.
Masih untung nih kalian nih, suruh bersihin kandang kambing doang.
Tapi kan Ustadz kan tahu kalau saya itu takut kambing.
Masa disuruh bersihin kandang kambing?
Kamu takut sama kambing ya?
Yaudah kalau gitu diganti aja ya.
Gimana kalau bersihin kandang buaya?
Hello, Pak Ustadz, lihat Princess Lia nggak?
Kalau Haikal itu lagi ngejar dua penjahat yang nangkep saya, Ustaz.
Lagi ngejar dua orang yang nangkep Sisil.
Wah, ini pasti ulahnya Haikal.
Ini pasti gara-gara Haikal.
Kayak tadi siang tuh dia aja ngelepasin kambing-kambingnya Cecil.
Ustadz.
Bener banget tuh.
Itu pasti si Haikal.
Haikal lagi, Haikal.